Arema Cronus menjadi juara Piala Bhayangkara setelah menaklukkan Persib Bandung 2-0.
Kedua gol tersebut diciptakan pada babak kedua.
Gol pertama dicetak Maitimo di menit 59 dan kedua oleh Sunarto pada menit 8.
Sejak awal Arema menguasai pertandingan, sementara itu Persib bermain lebih mudah ditembak.
Karena hanya mengandalkan sisi kiri lapangan.
Penampilan Persib mulai menurun saat babak kedua, tepatnya setelah pemainnya Basna menerima kartu merah.
Pelatih Singo Edan Milomir Seslija mengatakan bahwa dirinya bisa membuktikan bahwa pemain yang sudah dipilihnya tidak salah.
Meski beberapa orang meragukan, pelatih asal Bosnia ini sangat mengapresiasi penampilan anak asuhnya.